Presiden Joko Widodo mengucapkan terima kasih atas kerja keras jajaran Polri.
Dalam pengamanan aksi unjuk rasa 4 November lalu.
Presiden juga menyampaikan rasa prihatin dan simpatinya.
Pada 18 anggota polisi yang terluka dalam peristiwa kericuhan.
Dalam aksi unjuk rasa 4 November.
Jokowi juga menegaskan kembali bahwa polisi haruslah profesional.
Dalam menjalankan tugas dan tanggung jawabnya.
Presiden juga tidak menyetujui hal-hal yang berbau radikalisme berkembang.
Di tanah air.
Untuk itu Presiden dengan tegas memerintahkan aparat penegak hukum.
Untuk menindak tegas aktivitas radikalisme yang ada di tanah air.
Saya menyampaikan perlunya pendekatan-pendekatan persuasif.
Perlunya penjelasan-penjelasan ke masyarakat.
Mengenai kejadian demo 4 November yang lalu.
Dan juga perlunya.
Yang kedua tadi saya sampaikan perkiraan-perkiraan jumlah yang ikut demo.
Dan yang terakhir tadi saya mengucapkan terima kasih.
Karena kerja keras Polri dan TNI, demo 4 November kemarin berjalan dengan tertib dan damai sampai Setelah mendatangi Perguruan Tinggi Ilmu Kepolisian atau PTIK, Presiden melanjutkan kunjungannya ke kantor PP Muhammadiyah. Di sana Presiden
Bertemu dengan Ketua Umum PP Muhammadiyah Haedar Nashir dan juga pengurus lainnya untuk membahas ekonomi kerakyatan dan pengembangan politik.